Dirampok. Lu di mana? Ya udah tungguin.
Gua ke sono. Ah, elah. Jak, kamu ke mana?
Eh, sudah pulang kau ya?
Mbak Tiur, iya.
Kamu ke mana?
Mau ke rumah Babe.
Iya, buat makan Budi.
Ah, kebetulan sekali. Aku juga mau ke rumah Babe.
Ya udah kebetulan, bareng aja.
Si Pur ke mana ya, Tis?
Si Pur mah masih lama kali, Jak.
Ya udah deh, Tis.
Eh, Jak, tungguin aja atuh.
Sebentar lagi juga nyampe.
Bang Ojak mau ke mana?
Mau balik ke Depok.
Iya, mau tinggal sama ibu.
Gak ke sini lagi.
Saya narik dulu ya.
Kamu tungguin si Pur.
Sebentar lagi juga nyampe ya.
Din, lo telepon si Emput dah.
Boleh Udin minta waktu sebulan.
Buat nyari cewek lain.
Yang cocok buat Udin.
Barengan. Iya, tadi ketemu di jalan.
nah i dateng akab k cis
Anakmu itu cepat bisa.
Ayo duluan, duluan, duluan.
Jadi Mbak Ratna dulu. Pedes apa enggak, Mbak?
Dua aja, yang satu pedes, satu enggak buat anak saya.
Iya, sebentar ya.
Kang Tisna, yang tadi tuh benar.
Apanya yang beneran?
Ya bener kalau Bang Ojak bakal ninggalin kampung ini.
Kayaknya sih gitu, Neng.
Kayaknya sih gitu, Neng.
Kang Tisna seneng ya Bang Ojak pergi dari sini.
Eh, ya enggak tuh, Neng.
Mbak Surti, saya mau tanya.
Mak tuh orangnya gimana sih?
Ya maksudnya emak tuh enak gak kalau diajak ngobrol?
Dulu sih saya pernah bantu-bantu mak bikin kue.
Terus gimana orangnya?
Emak itu orangnya galak, tukang ngomel.
Tapi emak baik sih.
Soalnya saya ada yang mau diomongin sama emak.
Emangnya Mbak Tiur perlu tahu?
Mana berani lah aku mencari tahu urusanmu sama emak.
Kapan kau mau ke rumah mak?
Apa perlu aku antar?
Ngapain diantar? Itu kan urusannya Mbak Ratna.
Ya, Min. Kenapa?
Ya udah tungguin gua ke sono.
Jak, kamu ke mana?
Nyamperin si Mimin.
Udah atuh Jak, gak usah disusulin si Mimin mah.
Tungguin aja di sini, nanti juga dia ke sini.
Mimin barusan telepon gua, dia dirampok sama penumpangnya.
Masya Allah, Jak.
Ayo atuh susulin, jangan diam aja di sini. Ah.
Lo telepon si Mimin kita, tanyain dia di mana.
Jangan pakai HP saya atuh, Jak.
HP saya nggak ada pulsanya, pakai punya kamu aja.
Tadi kan kamu bisa ditelepon sama si Mimin.
Ya tadi habis gue cas, sekarang udah mati lagi.
Jak, kita ke Rawabebek ujung aja.
Kalau nggak salah, tadi penumpangnya si Mimin minta diantar ke situ.
Oh ya deh, cepetan yuk.
Sebelumnya saya mau minta maaf sama emak.
Mungkin emak udah denger.
Kalau Bang Ojak lagi deketin saya ya.
Bukan begitu, Mak, ceritanya. Saya itu lagi minta tolong Bang Ojak buat antar jemput Budi anak saya.
Jadi dia bolak-balik ke rumah saya bukan lagi ngedeketin saya, Mak.
Mau deket apa kagak bukan urusan saya.
mbak yanti nggak boleh sampai weer solitaring dengan emak

Masya Allah, berangkat.
Min! Hei, Min! Kamu teh kenapa tuh Min bisa kayak gini?
Lagi di pangkalan.
Amin gak tahu ini ditipu.
Kau sudah dari rumah emak?
Ada keperluan apa kok dengan emak?
Ada sedikit keperluan aja.
Ya urusan kau dengan emak lah.
Ya buat saya sih penting.
Emang Mbak Tiur perlu tahu?
Ya, enggak juga sih.
Ya elah, gue juga tahu, tapi kenapa?
Iya, gue baru tahu mesinnya mati, belum tahu kenapanya.
Yaudah deh, gue turun dulu.
Ya, ini sih bukan mesinnya yang mati, bensinnya yang habis.
Ya udah, dorong aja.
Buruan, ntar ada yang ngejar lagi.
saya tiap tiap lead elite satu baru
Pisau, kalau Mimin mau ambil lagi kunci, Mimin mau ditusuk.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
ini slednews sih ya gitu kan emi
Sampai jumpa.